Meraih suara terbanyak caleg DPR dari Partai Nasdem untuk daerah pemilihan NTT
Ratu Ngadu Bonu Wulla mendadak mengundurkan diri.
Pengunduran diri ini disampaikan salah satu saksi dalam pleno rekapitulasi suara tingkat nasional.
Untuk Dapil NTT di Jakarta.
Ratu Ngadu Bonubula, caleg nomor urut 5 mendadak mengundurkan diri.
Setelah berhasil meraih suara terbanyak dan lolos ke Senayan.
Sesuai pleno rekapitulasi suara pemilu 2024 tingkat nasional di KPU Pusat.
Ratu Wula berhasil mendapat 76.331 suara atau terbanyak di antara 6 caleg lain di Dapil NTT 2.
Sementara mantan Gubernur NTT Victor Laiskodat hanya memperoleh 65.359 suara.
Dan tidak lolos melangkah ke Senayan.
Kami sampaikan dan di dalam forum terbuka ini.
Bahwa calon anggota legislatif Partai Nasdem nomor urut 5.
Dapil NTT 2 menyatakan mengundurkan diri.
Dan dengan demikian kami dari DPP Partai Nasdem.
Menyampaikan surat kepada KPU RI dengan ditembuskan kepada Bawaslu RI.
KPU akan mengkaji surat pengunduran diri caleg Nasdem Ratu Ngadu Bonu Wulla.
KPU menegaskan akan fokus pada rekapitulasi hasil pemilu terlebih dahulu.
Komisioner KPU August Mellaz membenarkan telah menerima surat dari Partai Nasdem.
Terkait pengunduran diri caleg DPR Ratu Ngadu Bonu Wulla.
Agus menyatakan KPU akan mengkaji surat pengunduran diri itu.
Caleg Nasdem Dapil NTT 2, Ratu Wula, mengajukan pengunduran diri.
kpu menegaskan akan fokus pada rekapitulasi hasil pemilu terlebih dahulu